Eliezer Pudihang Lumiu.
Di berbagai media massa.
Dan unggahan media sosial.
Serta opini dan polemik yang berkembang di masyarakat.
Pada pagi hari ini saya akan
Menyampaikan hal-hal yang
Yang logis, yuridis.
Dan akuntabel, dapat dipertanggungjawabkan.
Tuntutan dibacakan ada yang seumur hidup.
Ada yang 12 tahun dan ada yang 8 tahun.
Bahwa kami sangat menghargai berbagai komentar.
Dan rasa empati terhadap.
Korban, keluarga korban, dan para.
Terdakwa yang selama ini.
Berkembang di masyarakat, baik yang pro.
Maupun kontra terhadap tuntutan.
Dari penuntut umum yang telah dibacakan.
Penentuan tinggi rendahnya tuntutan.
Yang diajukan terhadap para terdakwa.
Mempertimbangkan berbagai persyaratan.
Dari sisi pelaku, dari sisi korban.
Dan peran masing-masing.
Para terdakwa termasuk latar belakang.
Terdakwa dan rasa.
Keadilan yang berkembang di masyarakat juga kami.
Penilaian tuntutan bukan saja dilihat dari.
Mensrea para terdakwa, tetapi.
Persamaan niat dan perbedaan.
Peran masing-masing terdakwa.
Yang terungkap di persidangan.
Tentu menjadi pertimbangan yang matang.
Dalam menuntut para terdakwa sebagaimana.
Dibuktikan oleh teman-teman penuntut umum.
Yaitu pasal.

Kemudian sebagaimana fakta hukum.
Yang terungkap di persidangan.
Bahwa terdakwa Ferdi Sambo sebagai pelaku intelektual.
Telah dituntut dengan hukuman seumur hidup.
Karena telah memerintahkan terdakwa.
Menghilangkan nyawa Brigadir.
Nopriansyah Yosua Hutabarat.
Guna menyempurnakan pembunuhan berencana.
Sehingga terdakwa Eliezer Pudihang Lumiu dituntut 12.

Sementara terdakwa Putri Candrawati.
Dan terdakwa Ricky Rizal Wibowo.
Tidak secara langsung.
Menghilangkan nyawa Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Perbuatan Putri Candrawati.
Kuat Marut dan Ricky Rizal Wibowo.
Sejak awal mengetahui rencana pembunuhan tersebut.
Akan tetapi tidak berusaha.
Mencegah atau menghalang.
dan mengeksekusi penyelamatkan
Pidana terjadinya pembunuhan berencana.
Terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
terhadap brigadir noprian syah yusyok tabarat
Rekomendasi dari Lembaga Perlindungan Saksi Korban.
SPK terhadap Richard.
Untuk mendapatkan GC.
Telah terakomodir dalam surat tuntutan.
Mendapatkan tuntutan pidana jauh lebih ringan.
Dari terdakwa Ferdy Sambo.
Terdakwa Richard Eliezer Pudihang Lumiu adalah.
Seorang bawahan yang taat.
Kepada atasan untuk melaksanakan.
Perintah yang salah.
Dan menjadi eksekutor dalam pembunuhan berencana.
Pembunuhan berencana tersebut.
Terlaksana dengan sempurna.
Kasus pembunuhan berencana bukanlah termasuk.
Yang diatur dalam pasal 28.
Ayat 2 huruf A.
Tahun 2015 tentang.
Perlindungan saksi dan korban.
Yang akan diungkap merupakan tindak pidana.
Dalam kasus tertentu yang juga tidak termasuk.
Dalam edaran Mahkamah Agung nomor 4.
Termasuk kasus tertentu yang tadi disebut ya.
Yaitu antara lain ini disebut.
Di dalam surat edaran Mahkamah Agung nomor
Tindak pidana korupsi, tindak pidana.
Terorisme, tindak pidana narkotika.
Dan tindak pidana pencucian uang, perdagangan orang.
Maupun tindak pidana lainnya.
Yang bersifat terorganisir.
Undang-undang ini dan surat edaran Mahkamah Agung ini.
Memang tidak secara tegas dijelaskan bahwa.
Pembunuhan berencana apakah masuk dalam kategori.
Yang harus diberikan.
Deliktum yang dilakukan oleh.
Richard Eliezer Pudihang Lumiu sebagai eksekutor.
Yakni pelaku utama.
Bukanlah sebagai penguak fakta hukum.
Jadi dia bukan.
Penguak, mengungkapkan suatu fakta hukum.
Yang pertama, justru keluarga.
Korban, ya, itu menjadi bahan pertimbangan.
Tapi beliau adalah sebagai pelaku utama.
Sehingga tidak dapat dipertimbangkan juga sebagai.
Yang harus mendapatkan.
tidak sesuai dengan sema nomor empat dua ribu sebelas
Perlindungan saksi dan korban.
Demikian yang bisa saya sampaikan.
Dasar-dasar pertimbangan penuntut umum memberikan.
Hukuman yang berbeda.
Sebagai pelaku utama atau
Ferdy Sambo dengan hukuman seumur hidup.
Tadi dengan hukuman 12 tahun.
Dan beberapa terdakwa lainnya diberikan.
Hukuman 8 tahun ya.
Agar tidak menjadi polemik lagi di masyarakat.
Selanjutnya nanti akan dilengkapi oleh Bapak Jambidum.
Dan dilengkapi juga dengan.
Silakan Bapak Pak Jabidum.
Wardah, silakan Pak Jampidum.
Nanti sesi tanya jawab kita siapkan.
Kawan-kawan media yang saya hormati, saya.
Yang pertama saya ucapkan terima kasih.
Kepada kalian semua yang.
Telah hadir di kantor kami.
Di Kejaksaan Agung Republik Indonesia.
Apa yang disampaikan Pak Ketut itu.
Dari apa yang telah saya sampaikan.
Pada beberapa media.
Sampai jam 8.30 malam kemarin.
Kenapa saya sampaikan itu?
Tidak bias ini.
Sesuai dengan kewenangan.
Diatur dalam hukum acara pidana.
Proses pembuktian itu.
Untuk acara pidana.
Bahwa jaksa membuktikan.
Sesuai dengan ketentuan KUHAP.
Telah memperoleh alat bukti yang cukup.
Untuk menuntut seseorang.
Di depan persidangan.
Itu diatur KUHAP.
Saudara-saudara kita di seluruh.
Hormatilah kewenangan penuntutan itu.
Pemerintah dan negara.
Kewenangan itu diberikan kepada
Jaksa Agung sesuai dengan undang-undang.
Kejaksaan 11 tahun 2021.
Penuntutan terhadap semua tindak.
Pidana. Ini garis bawah.
Ini kewenangan kami.
Dan dalam melaksanakan kewenangan.
Itu kami diatur.
Juga berapa peraturan.
Melaksanakan kewenangan tadi.
Tinggi rendah tuntutan pidana.
Saya mengendalikan itu.
Bukan kita asal-asalan.
Penuntutan dilakukan secara arif.
Kami melihat, kami mempertimbangkan.
Penuntutan perkara ini.
Membuktikan, itu kan terlihat.
Bagaimana jaksa dalam proses.
Hasil penyidikan itu, sehingga kami.
Simpulkan memenuhi syarat untuk dilimpahkan.
Jaksa saya berupaya membuktikan.
Tapi ketika berapa
Tuntutan yang pantas diberikan.
Kepada seorang terdakwa itu.
Jelas benar parameternya ada.
Peran seseorang itu apa?
Menuntut orang tanpa memperhatikan.
Peran dan alat bukti.
Yang timbul di persidangan.
Yang muncul di persidangan.
Ini alat bukti ini kan udah dibuka di depan persidangan.
Kalian kan bisa lihat.
Nggak bisa membantah itu live.
Semua terbuka untuk umum dan bahkan.
Ini sidang luar biasa, live dan.
Dibahas oleh para ahli.
Saya sampaikan pada kesempatan yang baik ini.
Tinggi rendah tuntutan.
Saya tidak mau disebut polemik.
Ini Pak Ketut tadi bilang polemik.
Nggak ada polemik.
Beda sudut pandang.
Itu hal yang wajar.
Dalam proses penuntutan.
Kalau korban menyatakan kurang tinggi.
Kalau terdakwa bilang ketinggian.
Itu juga hak terdakwa.
Itu hak terdakwa.
Ini kan proses ini berjalan.
Kita dengar pledoi dari penasihat hukum.
Ada replik dari jaksa.
Ada putusan, masih panjang ceritanya.
Supaya jangan terlalu banyak.
Ini penegakan hukum.
Jangan media ikut.
Media itu gunanya memancarkan.
Berita-berita ini.
Jangan membentuk opini.
Biarkan hakim berpikir jernih.
Penasihat hukum berpikir jernih, nanti hukumannya.
Mengarah kepada sesuatu, nggak boleh.
Kewenangan penuntut umum, hargai hakim.
Dan saya menghargai.
Penasihat hukum mau ngomong apa pun silakan.
Itu hak dia selaku pembela.
Tapi dalam proses.
Penggiringan opini itu nggak boleh.
Ini kita mengadili manusia.
Jangan ada persidangan di luar.
Ini nggak boleh.
Ini saya ingin menyampaikan kepada seluruh.
Bahwa Kejaksaan Agung ini.
Memiliki kewenangan yang penuh.
Dan kami dalam penuntutan.
Juga ada parameter yang jelas.
Tidak bisa diintervensi siapa pun.
Nggak ada masuk angin.
Ini saya tegaskan.
Saya dari awal proses.
Tidak ada masuk angin.
Kami bekerja dengan penuh keterbukaan.
Dan terbuka banget kita ini.
Sampai media apa pun.
Ini kesempatan yang baik ini ketika.
Saudara ada yang kurang pas.
Saya jawab, semua kemampuan saya.
Dan sesuai fakta yang ada di persidangan.
Ada lagi menyatakan dia melaksanakan.
Kalau dia seperti itu mungkin peratutnya.
Nggak lolos saya buat.
Tidak akan P21. Ini udah P21.
Udah sidang limpah terbukti.
Dibilang juga tidak.
Jabatan yang sah.
Perintah jabatan yang sah itu.
Sesuai dengan kewenangannya.
Memerintah untuk membunuh.
Kan tidak boleh, tidak ada dalam KUHP, dalam undang-undang.
Jadi jangan dipleset-plesetkan ini.
Sekarang pengamat berpendapat, silakanlah.
Silakan berpendapat apa pun saya hormati.
Beda pendapat, beda sudut pandang, bukan.
Nggak ada polemik.
Yang ada beda sudut pandang.
Sudut pandang saya adalah.
Membuktikan surat dakwaan yang dibuat oleh.
Jaksa. Bagaimana jaksa
Menuntut secara arif.
Tapi tidak semua bisa saya.
Penuhi permintaan itu.
Kpk punya parameter yang jelas dalam melakukan.
Penuntutan sesuai dengan ketentuan.
Dan kewenangan yang ditentukan oleh.
Undang-undang kepada Kejaksaan.
Agung Republik Indonesia dan Jaksa.
Bapak Ibu yang saya hormati.
Saya rasa saya persilakan kalau ada yang mau bertanya.
Apa mau saya jelaskan?
Ke Indosurya dulu, baru habis itu semua ditanyakan.
Ini nanti, ini singkat aja nih.
Sekaligus nanti ditanyakan.
Dulu Surya aja sekalian. Ya, sebentar.
5 menit.
Keterbukaan kami selaku penuntut umum.
Beberapa waktu yang lalu.
Juga kurang lebih 3 bulan yang lalu.
Saya cerita tentang Indosurya.
Saya kembali kepada bukti.
LHA ini kita dapat.
Masyarakat yang rugi.
Bukan negara.
Uang ini dari masyarakat.
Koperasi ini memungut uang.
Menghimpun uang dari masyarakat tanpa izin.
Itu yang dibuktikan jaksa.
Akan lebih detail kalau ada yang bertanya.
Pada hari Selasa kemarin.
Saya mendapat laporan dari jaksa saya.
Salah satu tersangka.
Tapi kami melakukan.
Upaya hukum kasasi dalam perkara ini.
Saya segera akan menyatakan kasasi.
Karena di belakang kasus ini.
Dan hakim dalam pertimbangannya.
Mahkamah Agung memperhatikan.
Yang bertanggung jawab katanya adalah.
Yang menikmati uangnya orang terdakwa ini.
Tapi beda pendapat nggak apa-apa.
Dalam memori kasasi.
Akan kami buat selengkap-lengkapnya.
Bahwa ini telah merugikan.
Warga negara Indonesia.
Ini menarik perhatian.
Dari Komisi Pemberantasan Korupsi.
Sudah saya minta, sudah dikirim kepada saya.
Dan hakim sepertinya yakin dalam.
Mimiknya itu. Saya punya rekaman.
Dari awal sampai akhir. Karena saya minta.
Bantuan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Perkara ini. Karena perkara ini.
Merugikan rakyat Indonesia.
Jadi putusan itu kami hormati.
Dan segera menyusun memori kasasi selengkap-lengkapnya.
Agar Yang Mulia.
Mahkamah Agung mempertimbangkan.
Memori kasih jaksa.
Karena ini kerugian rakyat Indonesia.
Dan uangnya terbang ke mana-mana nih.
Karena akan mendakwakan TPPU.
TPPU kami udah lihat terbangnya uang.
Aliran uang ini.
Jadi itu aja rasa prihatin saja.
Karena putusan membebaskan perkara itu.
Kami melakukan kasasi.
Dan menyusun memori kasasi selengkap-lengkapnya.
Demikian, terima kasih.
Anda mau bertanya, tanyalah.
Saya mulai dari.
Paling bawah dulu karena ya duduk.
Kamu silakan nanya.
Dari mana media? Siapa namamu?
perkenalkan saya hedy dari kumparan
tadi saja sih sebenarnya yang bertanya

di mana bahkan
Ini dari Kumparan, Pak.
Ini kayaknya soal tuntutan kemarin teknis aja sih sebenarnya bertanya. Soal penentuan tinggi rendahnya tuntutan itu ditentukan di tim.
Maksudnya di JPU kah, Kejari kah, atau itu yang pertama. Terus yang kedua soal.
Baru saja kita mendengar.
Jampidum dan juga tadi sebelumnya ada.
Kapuspenum Ketut Sumedana.
Ini menyampaikan respon terhadap pro dan
Kontra yang terjadi di masyarakat.
tuntutan jaksa penuntut umum kepada rakyat indonesia dan kampung jepang

Ada sejumlah dasar-dasar pertimbangan saat menyusun.
Dan juga menentukan proses penuntutan.